Juru bicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito menyatakan,
Pemerintah pusat mendukung diberlakukannya kembali pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta.
Wiku menambahkan jika kebijakan PSBB Jakarta diputuskan setelah melalui koordinasi dengan pemerintah pusat dan daerah.
Dalam pengaturan PSBB ini selalu ada proses tahapan yang terdiri dari 5 tahap.
Yang pertama adalah prakondisi, yang kedua adalah timing, yang ketiga adalah prioritas.
Yang keempat adalah koordinasi pusat dan daerah, dalam hal ini pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Serta Satgas di pemerintah pusat dan Satgas di daerah, serta monitoring evaluasi.
Pada prinsipnya pemerintah pusat selalu mendukung seluruh pemerintah daerah.
Pada aspek ini adalah pemerintah DKI Jakarta agar semuanya dapat terkendali dengan baik.
Dan kasusnya bisa menurun dan keselamatan dari tenaga kesehatan di fasilitas kesehatan juga bisa terjaga dengan baik.